Diduga emosi karena cintanya ditolak, seorang pria tega menganiaya mantan kekasihnya dengan sebilah pisau di Tegal, Jawa Tengah.
Akibatnya korban harus dilarikan ke rumah sakit dan mendapat 40 jahitan di tubuhnya.
Terbaring lemah saat menjalani perawatan di Rumah Sakit Islam Harapan Anda, Kota Tegal pada Minggu siang.
Sejumlah warga di lokasi kejadian menyebut peristiwa penganiayaan terjadi saat keduanya terlibat adu mulut hingga berakhir dengan tindak kekerasan.
Korban yang tidak mengetahui telah dibuntuti langsung ditikam pelaku menggunakan sebilah pisau.
Akibatnya, korban menderita luka robek di bagian leher, punggung belakang, dan kedua kakinya.
Sebelum dianiaya, korban mengaku sempat diancam akan ditusuk apabila menolak cinta pelaku.
Kasus penganiayaan ini kini telah ditangani.
Satreskrim Polres Tegal Kota. Sejumlah petugas telah dikerahkan untuk memburu pelaku yang kini menjadi buron.
Dari pasar pagi dia udah ngikutin. Oh, dia ngikutin? Iya, udah ngikutin. Di pasar pagi dia udah ngancem. Ngancem gimana? Katanya, awas aja kalau nggak mau balikan, saya tusuk-tusuk.